Pasti kamu lagi pusing ya.
Sama kerjaan kamu sekarang.
Kayak waktu itu ke aku.
Aku belum bisa nemenin kamu.
Sibuk kamu kayak begini.
Kalau anak aku udah lahir.
Terus aku balik ke rumah.
Aku janji akan jadi istri yang baik.
Untuk kamu dan anak kita.
Kamu semangat ya.
Selalu dan masih aja, Sa.
Nino yang ada di hati lo.
Di pikiran lo.
Tapi kenapa ya?
Aku tahu kamu pasti datang ke sini.
Kamu mau surprisein aku kan? Bukannya.